Aksi demonstrasi dan kericuhan 22 Mei lalu di sekitar kawasan Jakarta Pusat yang sempat melumpuhkan aktivitas sehari-hari lingkungan sekitarnya.
Kini telah berangsur pulih dan kembali normal.
Kawasan perbelanjaan Tanah Abang dan Thamrin City misalnya.
Meski akses jalan masih ditutup, Thamrin City mulai ramai dipadati pengunjung. Dan bagaimana para pedagang berada dalam pusaran ekonomi?
Terutama jelang Lebaran tahun ini dan mengingat pemasukan sempat berhenti akibat ricuh 21 sampai dengan 22 Mei yang lalu.
Produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro memiliki liputannya untuk Anda.

Kemarin sudah dibuka, seperti apa perbedaannya Mbak, omset atau keramaian pengunjung? Ya kalau keramaian alhamdulillah lah ya, mulai ramai lagi. Kalau omset ya turun lah, kita merasa kerugian juga 2 hari kita tutup. Ya kalau lumayan lah hari-hari ini udah mulai orang masuk, alhamdulillah kerugian kita mulai ini. Tapi kalau 2 hari itu kita ya, karena kita sebenarnya kita mau damai aja lah ya, jangan itu lagi lah, semoga nggak ada lagi lah kerusuhan lagi. Ya biar kita nggak ini rugi kan udah mulai buat orang mau beli baju lebaran kan. Oke, terima kasih banyak Mbak Leha. Selamat berdagang kembali begitu ya, melayani para pembeli ini juga para ibu-ibu nih ya yang bersiap untuk memberi pakaian hari rayanya. Ini salah satu ini yang ada bersama saya.
Ibu, selamat siang Ibu.
Ibu akhirnya ke sini lagi setelah kemarin ditutup, sudah merasa aman, Bu, di sini atau gimana?
Iya, udah aman. Jadi udah bisa belanja di Tanah Abang.
Biasanya kalau ke Tanah Abang belanja.
Ya paling baju, terus apalagi jilbab.
Jilbab gitu ya untuk hari raya ya Bu ya?
Pendapat Ibu, Bu, tentang adanya kerusuhan kemarin mengganggu nggak sih sebenarnya aktivitas Ibu sebagai pembeli?
Ya sebenarnya sih mengganggu, tapi karena udah aman ya belanja gitu.
Sekarang aman ya Bu ya belanja ya?
Baik, terima kasih Ibu, selamat berbelanja kembali.
Baik, inilah aktivitas yang memang dirasakan untuk para pengunjung Tanah Abang.
Satu harinya saja bisa mendulang omset 150 hingga 200 miliar rupiah perharinya.
Jadi Anda bisa bayangkan tentunya roda perekonomian akan sangat mengganggu dengan adanya aksi kerusuhan dan ditutup sementara.
Kita doakan semoga tentunya ini tidak berlangsung lama, kondusif bisa dijaga pula hingga nanti menjelang hari raya.
Dan tentunya sampai seterusnya.
Mutia Wiro Sastro, Jakarta.